Sebuah kapal pengangkut wisatawan di Penjaringan, Jakarta Utara terbakar pada Minggu pagi.
Kapal yang mengangkut wisatawan menuju ke Kepulauan Seribu terbakar di tengah laut 2 mil dari dermaga Kali Adem, Muara Angke, Penjaringan, Jakarta Utara.
Petugas penyelamat dari PMI, pemadam kebakaran dibantu nelayan setempat langsung mengevakuasi penumpang kapal naas tersebut ke dermaga Kali Adem.
Kapal Zahro Express ini mengangkut ratusan wisatawan yang akan menghabiskan libur tahun baru di Pulau Tidung, Kepulauan Seribu.
Kapal Zahro Express yang terbakar di perairan Teluk Jakarta ditarik ke Pelabuhan Muara Angke, Jakarta Utara.
Petugas Dinas Penanggulangan Kebakaran dan Penyelamatan DKI Jakarta memindahkan kapal Zahro Express tujuan Pulau Tidung Kepulauan Seribu pada Minggu siang.
Express terbakar tak jauh dari pelabuhan Muara Angke.
Dari keterangan Kasubag Humas Polres Kepulauan Seribu, Ibtu Ferry Budiharso, api berasal dari hubungan arus pendek listrik di bagian genset.
Hingga Minggu siang, 5 orang tewas, sementara 17 orang terluka dan 100 penumpang lainnya berhasil diselamatkan.
Hingga Minggu siang, petugas penyelamat gabungan masih terus mengevakuasi penumpang kapal ke dermaga Kali Adem Muara Angke.
Jakarta Utara. Penumpang yang menjadi korban tewas dievakuasi ke Rumah Sakit Atmajaya, Jakarta Utara.
Dengan menggunakan kapal milik Dinas Kebersihan, tim penyelamat mengevakuasi sisa korban dari tengah laut.
Suasana haru keluarga korban terlihat di dermaga Kali Adem, Muara Angke saat kapal tiba di dermaga.
Beberapa dari korban selamat adalah ibu-ibu dan anak-anak.
Menurut penumpang, awal terbakarnya kapal Zahro Express tujuan Pulau Tidung ini berasal dari bagian mesin.
Saat kejadian, penumpang panik dan mencari pelampung.
Salah satu penumpang menceritakan nekat melompat ke air meski anak dan suaminya masih di atas kapal.
Beruntung seluruh keluarganya selamat.
Setahu saya sih ada keluar asap dari mesin mana? Dari mesin apa namanya yang pengemudi itu. Terus? Keluar asap terus.
Di belakang udah langsung panik karena udah disuruh langsung keluar semua.
Ya maksudnya ajak anak saya sama temennya liburan. Sampai jam
13 waktu Indonesia Barat, 3 penumpang tewas dievakuasi petugas PMI ke Rumah Sakit Atmajaya, Penjaringan, Jakarta Utara.